Bagaimana perjuangan menegakkan kebenaran dari berbagai bentuk abuse of power, kekuasaan, itu harus dihadapi secara bersama-sama.
Dan Ibu Mega juga memberikan apresiasi.
Kepada para guru besar, tokoh-tokoh civil society yang mereka ikut menyuarakan sebagai sahabat-sahabat pengadilan.
Maka Ibu Mega menulis sebagai seorang warga negara Indonesia.
Atribusi ini menunjukkan bahwa apa yang Ibu Mega sampaikan itu betul-betul sebagai harapan terbaik agar Hakim MK dapat mengedepankan sikap kenegarawanan.
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.